Pembongkaran Jembatan Penyeberangan Orang atau JPO Halte Bank Indonesia.
Dalam rangka pembangunan MRT fase 2 memasuki tahap pertama.
Direncanakan pembongkaran JPO akan selesai tanggal 21 mendatang.
Hal tersebut disampaikan Ahmad Pratomo.
Selaku Kepala Departemen Corporate Communication PT MRT Jakarta.
Pada Senin malam saat pembongkaran JPO berlangsung.
Pembongkaran JPO ini terbagi menjadi 5 tahap.
Yang direncanakan akan selesai pada tanggal 21 September 2020 mendatang.
Di area JPO ini nantinya akan dibangun stasiun MRT fase 2. Itu merupakan bagian dari tahap pertama dari 5 tahap. Bagian pembongkaran JPO di depan Bank Indonesia malam ini itu adalah bagian pertama dari 5 tahap pembongkaran JPO di depan Bank Indonesia. Nah, tahap